Informasi pertama datang dari sidang kasus pembunuhan dengan racun sianida dalam gelas kopi Wayan Mirna Salihin yang kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Selasa siang.
Agenda sidang adalah tanggapan jaksa penuntut umum atas nota keberatan atau eksepsi yang diajukan terdakwa Jessica Kumala Wongso pekan lalu.
Dalam sidang yang dihadiri oleh ayah korban Wayan Mirna Salihin ini, jaksa penuntut umum menolak semua eksepsi yang diajukan terdakwa.
Jaksa menganggap unsur perencanaan dalam delik pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana tidak hanya tentang objek alat yang digunakan pelaku.
Tetapi juga dilihat dari pola yang dirancang oleh pelaku.
Hal ini mengacu pada fakta bahwa Jessica lebih dahulu datang sendirian ke Olivier Cafe.
Memesankan minuman, serta mengatur posisi meja sedemikian rupa pada 6 Januari lalu.
Sebelumnya, kuasa hukum terdakwa Jessica menganggap dakwaan tidak cermat karena tidak mencantumkan keterangan waktu.
Jessica menaruh sianida di gelas kopi Mirna, serta dari mana sianida disimpan dan didapat sebelumnya.
Rencananya putusan sela dari eksepsi ini akan dibacakan Hakim Kishoro Selasa 28 Juni mendatang.